Kalinya. Dodi Reza yang juga Bupati Musi Banyuasin, Sumatera Selatan bersama pengurus Kadin Sumsel merekomendasikan hilirisasi energi untuk mendorong perekonomian daerah.
Dari komoditas kita tahu bahwa pasar komoditas utama di Sumatera Selatan itu selain energi itu adalah perkebunan.
Oleh karena itu hilirisasi dari dua sektor tersebut, dari hilirisasi dari energi, dari batu bara menjadi gas.
Kemudian perkebunan dari kebun kelapa sawit dan juga karet.
Serta hilirisasi produk lainnya.
Menjadi prioritas utama.
Sementara itu, Wakil Ketua Umum Kadin Indonesia menyatakan,
Kadin Indonesia akan memfasilitasi apa yang menjadi rekomendasi Kadin Sumsel.
Ini adalah bapaknya pengusaha.
Dan pengusaha itu tidak semuanya sudah mapan.
Ada yang juga UMKM, ada yang juga pemula.
Dan ada juga yang umurnya masih sangat muda.
Nah, bagaimana kita bisa memajukan itu, itulah adalah kunci keberhasilan daripada Kadin ke depan.
Pada momen pelantikan ini,
Kadin Sumsel juga melakukan MOU dengan Ikatan Pejabat Pembuat Akta Tanah.
Gabungan Pengusaha Kelapa Sawit Indonesia GAPKI Sumsel.
Dan Gabungan Perusahaan Karet Indonesia Gapkindo Sumsel.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.